Kami baru saja mendapatkan informasi bahwa Gedung Nusantara 3 di Kompleks DPR MPR di Jakarta terbakar Senin pagi.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di lokasi sudah ada anchor CNN Indonesia Rifana Pratiwi di sana.
Halo, selamat siang Rifana, bisa Anda jelaskan bagaimana suasana di sana saat ini dan apa penyebab dari kebakaran ini?
Selamat siang Iqbal, kepanikan terjadi saat ini di gedung DPR MPR Senayan Jakarta Pusat.
Tadi sekitar pukul 11.50 waktu Indonesia Barat.
Saya beserta dengan kameramen ataupun fotojurnalis sempat melihat asap yang begitu pekat.
Ini keluar dari gedung Nusantara 3. Saya akan mengajak Anda untuk melihat.
Nah, Gedung Nusantara 3 ini kalau Anda bisa lihat tepat di belakang saya tadi asapnya sangat pekat sekali.
Tadi kami sempat mengambil gambar melalui kamera. Sekarang memang asapnya sudah mulai berkurang.
Tadi kami menanyakan sebetulnya.
Kepada pihak pengamanan dalam dari DPR RI.
Dari mana sebetulnya asap ini keluar dan ternyata sudah ada konfirmasi bahwa terjadi kebakaran.
Tepatnya berasal dari lantai 2 Gedung Nusantara 3 DPR RI, berasal dari pantry ataupun dapur.
Dan saat ini memang pimpinan DPR dan juga pimpinan MPR sedang berada di lantai 3 sampai lantai 9.
Tadi kami sempat mewawancarai Ketua DPR RI yakni Puan Maharani tepat mungkin sekitar 5 menit sebelum.
Asap itu keluar. Sehingga setelah kami selesai mewawancarai Ketua DPR RI,
Puan Maharani langsung naik ke ruangannya di lantai 3 dan 5 menit kemudian asap ini keluar dari gedung Nusantara 3 di lantai 2.

pak selamat siang pak
Ya.
Bapak tadi sempat mengatakan bahwa Bapak berada di lantai 9 bersama dengan Ketua MPR yakni Bambang Soesatyo, bisa diceritakan?
Bagaimana situasinya pada saat itu?
Ya baik, pada saat saya tadi di lantai 9 ya, kurang lebih setengah jam saya diskusi karena kami baru keliling Danau Toba dengan Pak Bambang Soesatyo.
Rencananya kita mau ke Danau Toba lagi. Begitu kami bicara dengan Ketua MPR, saya lihat ada asap tadi.
di ruangan beliau
di ruangan pak bambang susatyo di lantai
Keluar sama di dalam, saya keluar buru-buru, saya panggil ajudan.
Saya panggil pengawal, asap itu lihat kalian di luar, di pojok sana tadi kami lihat dari pintu. Sehingga saya ajak keluar semua orang-orang untuk supaya menyelamatkan diri.
Nah, beliau lagi di atas waktu itu.
Supaya lift jangan mati.
Kalau lift mati, kami kan tidak bisa turun dari lantai 9.
Saya bisa turun dengan kawan-kawan sekarang.
Bapak tadi langsung menggunakan lift, lift masih berfungsi?
Masih berfungsi, sekarang sudah mati.
Coba kalau lift mati dari lantai 9 apa yang terjadi?
Artinya pada saat Bapak turun, itu Ketua MPR Bambang Soesatyo masih bersama dengan Bapak atau bisa ikut turun atau masih terjebak di lantai?
Dalam, karena saya teriak keluar.
Ajudan dengan ring satunya bilang, info Pak Bambang supaya keluar.
Ini lift sudah disiapkan gitu.
Ya, karena lift udah banyak orang, makanya saya keluar.
Saya sekarang keluar, makanya kami lift sudah mati sekarang.
Situasinya Pak, kepanikannya bisa digambarkan orang-orang berteriak atau seperti apa?
Berteriak-teriaklah supaya karena banyak asap itu.
Begitu kami datang ke lantai 1, mati lift, sudah banyak itu asap sekarang ya.
Dan itu pemadam kebakaran datang.
Ini puji Tuhan loh, saya bisa turun kemari.
Kalau tidak, bagaimana saya turun dari lantai 9?
Sudah ada informasi Pak, semuanya sudah turun atau belum Pak? Bapak tahu nggak?
Saya belum, karena saya masih lihat manusia banyak ini.
Banyak karyawan-karyawan DPR, ketua MPR, ada di atas sekarang rapat.
Terima kasih Pak atas waktunya Pak dan berhati-hati Pak atas kebakaran ini mungkin ya.